Melalui kamera telepon seluler, tim liputan CNN Indonesia TV sempat merekam kejadian tersebut saat melintas di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Hujan butiran es padat terlihat sebesar butiran biji jagung.
Suaranya cukup jelas terdengar dari dalam mobil.
Fenomena ini terjadi saat tim liputan CNN Indonesia TV melintas di simpang susun Semanggi ke arah Bundaran HI, Kamis sore.
Butirannya sebesar jagung tuh. Iya. Kalau boleh lihat ada satu tuh itu. Tuh. Tuh.
Kendaraan yang melintas di kawasan ini baik dari arah Semanggi menuju Thamrin dan sebaliknya terlihat berjalan lambat.
Hujan es turun didahului oleh hujan deras yang terjadi saat tim liputan CNN Indonesia TV melintas di Jalan Gatot Subroto.
Hujan es hanya berlangsung singkat sekitar 2 menit.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika membenarkan telah terjadi hujan es di Jakarta pada Kamis sore.
Menurut prakirawan cuaca.
BMKG, hujan es terjadi karena fenomena hujan konvektif.
Pemanasan yang intens dan memicu penguapan menyebabkan awan hujan dengan suhu dingin tumbuh dengan cepat.
Sebelum butiran es turun, terjadi hujan deras disertai angin kencang.
Biasanya ini merupakan fenomena konvektif.
Jadi ini hujan terjadi karena terjadi pemanasan atau penguapan sehingga pertumbuhan awan yang cepat.
Awan-awan tersebut merupakan awan-awan rendah.
Seperti awan-awan Cu dan.
Nah, biasanya awan-awan cirri itu yang mengakibatkan hujan dengan durasi yang cukup lebat, intensitasnya dan angin kencang seperti itu.
BMKG menambahkan, fenomena hujan es bisa saja terjadi lagi, tergantung dari pemanasan sinar matahari ke bumi. Jakarta hujan es. Ada terlihat lontaran-lontaran.
Hujan butiran es biasa terjadi dan bersifat lokal dengan durasi singkat antara 2 hingga 5 menit.
Teddy Suhari, Jakarta.